Dugaan serangan bakteri antraks yang terjadi di Jawa Timur berdampak terhadap penjualan hewan di Jombang, Jawa Timur.
Para pedagang merasakan sepinya pembeli hingga turunnya harga hewan.
Tidak tanggung-tanggung, penurunan harga ini berkisar Rp200.000 hingga Rp300.000 per ekor.
Perdagangan di pasar hewan di Desa Sidowarek, Jombang kini sepi.
Para pedagang mengaku usaha mereka lesu beberapa hari terakhir akibat adanya isu bakteri antraks.
Sementara biasanya pedagang bisa menjual 5 hingga 10 ekor kambing per hari.
Kini hanya dapat menjual 2 hingga 3 ekor.
Bukan hanya itu, harga kambing yang mendominasi pasar ini menurun 200.000 hingga 300.000 per ekor.
Selain karena faktor cuaca, sejumlah pedagang mengakui penjualan sepi karena merebaknya dugaan serangan antraks di daerah Jawa Tengah.
Hal ini membuat banyak warga khawatir dan menghindari mengkonsumsi daging. Sampai berapa menurunnya biasanya? Bedanya ke 200 aja. Aja ya. Penurunan.
Pak, ini kan di Jawa Tengah lagi rame-rame kambing dan sapi yang terkena virus antraks.
Kira-kira berdampak enggak terhadap penjualan di sini, Pak?